Diponegoro mengambil tindakan menonaktifkan Guru Besar Fakultas Hukum Profesor Suteki sejak 6 Juni kemarin.
Penonaktifan ini merupakan buntut dari unggahan Profesor Suteki di akun media sosialnya terkait khilafah.
Inilah sejumlah unggahan Profesor Suteki di akun Facebooknya yang kemudian viral hingga menuai polemik di kalangan kampus Universitas Diponegoro, Semarang.
Dalam unggahannya, Profesor Suteki membahas soal khilafah dan HTI yang kemudian menuai reaksi warganet dan pihak universitas.
Unggahan Profesor Suteki dianggap menentang Pancasila dan NKRI.
Guru besar Fakultas Hukum ini pun harus menjalani sidang etik akademik oleh Dewan Kehormatan Komite Etik pada akhir Mei lalu.
Dan per 6 Juni kemarin melalui surat resmi yang ditandatangani Rektor Undip, Profesor Suteki pun diberhentikan sementara dari jabatannya.
Jabatan Suteki yang dinonaktifkan yakni jabatan sebagai Ketua Program Studi Magister Ilmu Hukum, Ketua Senat Fakultas Hukum dan anggota Senat Akademik.
Setelah pencabutan izin Hizbut Tahrir Indonesia, pemerintah gencar mengawasi pegawai negeri sipil, termasuk dosen terkait afiliasi mereka terhadap HTI.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Menteri Riset Teknologi dan Pendidikan Tinggi bahkan tegas meminta PNS yang anti Pancasila dan anti NKRI untuk mundur dari
Seruan ini pun ditujukan untuk Profesor Suteki.
Menanggapi permintaan Menristek Dikti, Suteki menyatakan menyayangkan sikap pemerintah yang dinilainya berlebihan.
Aturan tentang PNS yang terindikasi terlibat dalam organisasi kemasyarakatan atau gerakan anti Pancasila telah diatur dalam Peraturan Pemerintah Nomor 53 Tahun 2010 tentang disiplin PNS.
Langsung saja kita lihat komentar netizen atas penonaktifan guru besar Undip. Dari akun yang pertama, @sahabatridwan.
Rektor Undip berani menonaktifkan guru besar dengan gelar Profesor Suteki karena dianggap mendukung khilafah dan gerakan HTI.
Bersihkan kampus dari doktrinasi gerakan radikalisme hari ini, menyelamatkan masa depan bangsa hari esok.
Kita bergeser ke akun selanjutnya.
At Sirjon Nainggolan, ini bukan negara agama, Pak.
Percuma Anda digaji pemerintah tapi tidak mengakui Pancasila dan kebinekaan yang ada.
Pendapat selanjutnya dari @sawa_putra, hanya karena beda pendapat, guru besar Undip, Profesor Suteki yang mengajar Pancasila selama 24 tahun terduga anti NKRI.
Dan terakhir dari @H Ahmad Charles S1, disebut anti NKRI kok.
Muridnya ribuan dan mengajar juga di Akpol dan Akmil.
Piye to iki? Ada juga yang bertanya ternyata ya.